Mak, ajak jalan-jalan ya.
Yaudah sekarang saya pamit, Bu.
Terima kasih.
Lah, lo ngapain di sini?
Sok tau lu.
Sampai kapan pun.
Mai gak akan pernah maafin lo.
Kemarahan dia udah sampai ubun-ubun, tau gak?
Ya udah kalau nggak percaya.
Maya tuh udah benci sama lo.
Sampai mendarah daging.
Lu siapanya Mai sih?
Temen lo yang tadi datang.
Itu ganteng banget dah.
Ganteng tuh gak menjamin baik sama tanggung jawab.
Emang anak emak sekarang baik.
Udah lebih dewasa.
Siapa dulu dong?
Emak sama babenya.
Seneng banget ih.
Hari ini anak emak kedatangan dua cowok yang ganteng-ganteng ya?
Gue ke sini khawatir sama lu, Mai.
Tuh, lihat, perhatian kan orangnya?
Aduh, udah deh.
Mendingan Mak masuk ya.
mak parah gitu dong
Jangan marah.
Gitu dong.
Minum dulu ya.
Mike, kenapa sih? Lu udah disakitin kayak gitu masih aja baikin dia.
Lo kenapa sih, Za? Dia kan temen lo juga.
Bukan gitu, Mai. Walaupun dia temen gue, tapi nggak semua perbuatannya lo maafin kan?
Bagi gue, menolong orang itu gak ngeliat siapa dia.
Mau dia itu musuh gue, mau gue benci banget sama dia.
Kalau misalnya orang itu harus ditolong ya bakal gue tolong.
Loh, bukannya dia nggak pernah bayar?
Sama lo. Ya udah, yang
Baik itu kan dia, bukan gue. Gue sih baik-baik aja.
Lo tuh emang cewek baik ya.
Apa lo gak usah menghibur gue deh. Gue harus pergi.

Rahasia.
Enggak usah. Gue pergi sendiri aja, ya. Bye.
Jadi sekarang lo udah sadar kalau hal yang lo lakuin selama itu gak baik.
Ya lagian lo nya juga buat masalah terus sama gue.
Ya tapi gue kan udah minta maaf. Lo nya juga tetep cuek kok.
Ya udah gak usah dibahas lagi, makanya sekarang gue nungguin lo, gue minta maaf sama lo.
Nggak bisa semudah itu dong.
Gini, gue kan selalu ngajakin temen-temen kecil gue buat main bola nih.
Sekarang lo ajakin mereka buat main bola. Gimana?
Kita selalu.
Bersama.
Dalam suka atau.
Duka, kita selalu bersama melewati.
Hitam dan putih.
Kenapa lo capek? Enggak, biasa aja.
Lo tuh kayak.
Gak pernah main bola ya? Udah jarang.
Sebenarnya gue gak terlalu suka main bola sih.
Cuma gue seneng aja ngeliat mereka happy.
Iya, sebenarnya suka banget main bola itu mereka.
Ya maklum lah, pemerintah nggak ngasih kita ruang buat publik.
Mereka cuma nyediain mall sama rumah.
Dan gue denger tanah lapang ini juga sebentar lagi bakal dibikin sirkuit.
Gue gak bisa bayangin deh gimana jadinya anak-anak itu.
Gue yakin mereka pasti gak akan bisa main bola lagi.
Padahal kan kalau misalnya mereka dilatih, mereka tuh bisa jadi pemain nasional.
Gue pasti bakal datengin dan gue pasti bakal bilang.
Bisa gak sih jangan dibikin sirkuit lapangannya?
Coba dibikin buat anak-anak bermain.
Sayangnya gue gak kenal sama dia.
Eh, lo suka main sepeda juga?
Liburan besok kita jalan yuk.
Daripada lo gerutu sendiri, mending lo samperin aja Maya, lo tanya apa maunya.
Aduh, gengsi kali. Kan lo tau gue siapa, Mai siapa.
Aduh, capek deh. Kayak gitu aja lo masih pikirin.
Kalau gue jadi elo, gebetan gue diembat, gue bakalan bikin perhitungan sama dia.
Aduh, udah bawa apaan nih di sini?
Kok banyak lalatnya ya?
Lu ya yang makan ikan asin?
Tapi baunya tuh ngeganggu, bikin gue gak bisa makan di sini. Mual tau gak?
Oh, mungkin hidung lo aja tuh yang deket sama mulut lo yang bau itu.
Soalnya anak-anak yang lain santai tuh.
Lo tau gak?
Orang-orang di sini hidungnya tuh gak sesensitif gue.
Gue bisa nyium bau daging-dagingan dan ikan-ikanan, tapi gak ikan busuk kayak gitu.
Ada apa ikan busuk?
Eh, lo harus tahu ya, emak gue nih baru beli kemarin di pasar.
Tetep aja kan namanya ikan busuk. Buang gak makanan lo sekarang?
Eh, lepasin gak? Lepasin gak?
kok kamu malah gak beliin dia sih
Ngebelain siapa-siapa.
Gue cuma ngelakuin yang benar.
Namanya makanan nggak boleh dibuang-buang.